Dan 700 triliun anggaran Kementerian Pertahanan tidak bisa mempertahankan itu.
Tapi juga ada produk-produk multimedianya.
Bapak Ibu akan turun di sini hanya kira-kira 15 menit.